Iya, Pak. Jadi.
Naura mau tinggal di rumah kita selama
Agar mama bisa menerima Naura.
Senang sekali mendengarnya.
Naura mau tinggal di rumah ini untuk selama.
Tapi.
Sekarang aku mau kamu pilih.
Salah satu dari semua undangan.
Kalau gitu sekarang kamu tinggal pilih.
Jadi Naura mau tinggal di rumah.
Papa juga khawatir.
Karena sekarang ada Kinta yang tinggal di rumah kita.
Pasti akan menyulitkan Naura.
Iya, Papa betul, Pa.
Kalau memang Papa berkenan.
Dan Papa mengizinkan.
Arka pengen kasih kesempatan.
Untuk Naura untuk tinggal di rumah kita.
Ya siapa tahu.
Mama bisa mulai menerima Naura, Pa.
Papa setuju sekali, Arka.
Dan kalau kamu dan Naura siap untuk semua itu,
Bisa mengikis kekerasan hati mama kamu.
Gue udah bawain lo jus jeruk.
Terus ada nasi goreng.
Ada mie goreng.
Ini tuh buat apa, Tiara?
Kok banyak banget kayak gini?
Ya buat lo lah.
Masa buat diliatin?
Nih, makan. Yuk.
Tapi aku nggak mungkin makan sebanyak ini, Tiara.
nih makan yuk
Lo itu kan kemarin abis ambil darah ya kan?
Lo itu harus makan yang banyak.
Terus lo mau ikut olimpiade matematika kan?
Kalau sakit terus lo metong gimana?
Kalau aku makan sebanyak ini.
Yang ada bukannya aku fit.
Malah bisa bikin gendut.
Ya udah kalau gitu.
Lo olahraga kek.
Kalau mau, gue bisa nemenin lo lari pagi kok.
Tapi gimana caranya kamu nemenin aku lari pagi?
Rumahku sama kamu kan jauh.
Itu mah gampang.
Nanti gue tinggal suruh supir gue.
Nganterin ke rumah lo.
Terus nanti kita jogging bareng deh.
Kamu gak usah repot-repot.
Kebetulan Tiara bawa makanan banyak banget nih.
Sama jus banyak banget.
Hah? Enggak.
Makanan ini khusus buat Oki.
Gue bakalan jagain Oki 24 jam.
Jadi nggak ada orang yang boleh deket-deket sama Oki.
Kenapa Oki harus dijagain?
Ya jelas lah, Oki itu harus dijagain.
Lo tau kan, Oki akan bawa nama baik sekolah kita.
Dia bakal ngikutin Olimpiade Matematika.
Jadi Oki harus ditangani dengan baik.
Siapa yang bisa nanganin dengan baik?
Tapi Tiara, aku gak mau diatur-atur.
Kok lo malah di samping Winda sih?
Gak mau. Ih.
Aku tuh mau pindah kalau kita semua temenan.
Gak ada yang dilarang buat deket sama aku.
Lo boleh temenan sama siapa aja kecuali sama Winda.
Karena Winda cuma bikin lo gak konsentrasi.
Winda itu gak pernah ganggu konsentrasi aku, Tiara.
Lo bener-bener gak tau diri ya.
Udah gue baikin ngelunjak banget sih lo. Nih, gue udah keluar.
nih lo udah keluar
Kok kamu buang-buang makanan kayak gini?
Kamu tuh harusnya inget.
Banyak orang di luar sana yang kelaparan, yang butuh makan.
Ini malah kamu buang-buang makanan kayak gini.
Mending kalau kayak gitu aku makan aja.
Ya udah yuk.
Aku bantu makan aja ya, Ki.
Iya, belum jatuh nih.
Kalau nggak dimakan ya Allah.
kasih banget sih lo
Asal lo tau ya, Naura.
Adek lo yang pembantu junior itu.
Bukannya sekolah belajar.
Pacaran tau gak sih?
Kalau dia di Olimpiade Matematika malah ngejadiin nama sekolah itu jadi buruk gimana? Hah?
Ya Allah, Non.
Yaudah nanti saya akan bicarain sama Oki ya.
Dia tuh ya.
Kenapa sih gak bisa konsentrasi gitu kalau belajar?
Kenapa sih dia tuh gak mau dilarang kalau gak usah pacaran sama Winda?
Aku cuma gak mau.
Gak mau, Oki.
Oki kalah di Olimpiade Matematika.
Gue tuh gak mau Oki bikin nama sekolah tuh buruk, Naura.
Sayang kan bokap gue udah bayarin sekolah Oki, terus Oki malah nyia-nyiain.
Nanti saya bicarain sama Oki kalau Oki udah pulang ya.
Bilangin tuh sama pembantu junior.
Kayaknya Non Tiara udah suka beneran deh sama Oki.
Ini bahaya deh, Bu.
Seharusnya kan mereka berteman aja, Bu.
Masa depan mereka kan masih panjang.
Iya, kamu benar, Nak.
Kakak.
Mau ke rumahnya Pak Hutomo.
Kakak mau tinggal di sana selama 1 bulan ya, Ki.
Untuk apa, Kak?
Raka mau berusaha untuk meluluhkan hatinya Ibu Vina.
Oki ngerti, Kak.
Oki doakan semoga Kak Naura berhasil.
Emang udah sepantasnya Mas Arka dan Kak Nora itu bersatu.
Karena semua juga pasti lihat.
Kalian adalah cinta sejati.